Seorang petugas Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Dianiaya oleh sekelompok pengendara sepeda motor.
Di Jalan Jenderal Ahmad Yani, Bekasi, Jawa Barat pada Selasa sore.
Para pelaku yang berjumlah 7 orang terus mengejar petugas yang sedang mengatur lalu lintas.
Bahkan salah satu pelaku sempat melemparkan helm ke arah korban.
Mereka marah karena ditegur oleh korban saat hendak memutar arah.
Padahal di lokasi ini sudah dipasang rambu dilarang memutar balik.
Korban didampingi Kepala Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Melaporkan kasus penganiayaan ini ke Markas Polres Metro Bekasi Kota.
Benar sudah terjadi pengeroyokan terhadap petugas Dishub yang sedang menjalankan tugas ya.
Mengatur lalu lintas di Jalan Ahmad Yani.
Tepatnya di U-turn depan Rumah Sakit Mitra Barat.
Kejadiannya kurang lebih 5.30 lah, menjelang maghrib gitu.
Polres Bekasi Kota bergerak cepat menangani kasus penyerangan terhadap petugas Dishub Kota Bekasi tersebut.
Dikutip dari cnnindonesia.com, polisi menangkap dan menahan tiga tersangka pelaku pada Selasa malam.
Ketiganya diduga melakukan penyerangan kepada korban yang sedang bertugas.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.